Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Syukur pada Allah dan salawat pada Rasulullah.
Pimpinan dan seluruh anggota Komisi 10.
Adik-adik dari BEM yang telah berhadir dari lintas kampus.
Atas kebijakan yang diambil.
Bagaimana keberlanjutan pendidikan anak bangsa?
Karena apa? Kita tahu Indonesia.
Sehingga bisa seenaknya kampus.
Karena memang ini mohon maaf ya.
Selalu terjebak dengan persoalan-persoalan.
Di tengah-tengah kampus, sekolah.
Di saat kita sedang melaksanakan reses.
Itu sebetulnya kan ini sesuatu hal.
Kita ingin mencapai Indonesia Emas 2045.
Sementara mereka terkendala dengan pembiayaan.
Kuota yang kita dapatkan saja.
Yang sudah berkuliah tidak mampu melanjutkan.
Ini kan harusnya kebijakan itu harus betul-betul.
Kalau tadi saya sekilas terakhir saya datang karena
Tadi sedang di badan legislasi.
Harusnya BEM itu menjadi mitra kerjanya.
Itu kampus kan diminta agar kampus ini.
Produk yang bisa bekerja sama.
Yang nantinya kan bisa berdampak terhadap
Kampus itu sendiri, dari kreativitas.
Yang dikelola melalui kampus katakanlah.
Dan produk lainnya yang menghasilkan buat.
Anggaran itu terus dengan kreativitas.
UKT menurun bukan meningkat.
Beberapa kampus terutama di daerah-daerah.
Jadi memang ya kemarin.
Sampai pinjol lah gitu ya.
Perjuangan, ya terus harus berjuang.
Pola caranya ya kalau kemarin.
Di seluruh Indonesia ya melakukan.
Jalan yang ditempuh hari ini adalah jalan yang
Tentu kami di Komisi 10 tugas kami.
Menjadi focal point kita gitu, yang
Perjuangan. Nah, kita sudah.
Dan hari ini kita menerima adik-adik mahasiswa.
Peningkatan yang tidak signifikan, artinya.
Peningkatan, ada penambahan-penambahan.
Itu masih bisa ditolerir gitu.
Tapi ketika persentase itu.
Beasiswa kan bervariasi ya.
KIP kuliah itu ada terima 100%.
Mandiri gitu. Nah, karena
Masih bisa ditolerir yang mampu membayar.
Lebih yang tidak mampu difasilitasi.
Adakan gejolak seperti ini, maka kebijakan
Kepentingan yang lebih besar.
Tapi manusianya jauh lebih penting menurut
Sampaikan hal ini agar
Semena-mena dengan aturan yang
Kampus itu sehingga yang dikorbankan.